Sekarang udah gak ada lagi hubungan antara ayah sama abang. Semuanya udah selesai. Ayah kagak sudi nikah sama penjahat kayak abang. Laras, tunggu dulu, Laras. Dengar penjelasan dari saya, Laras. Dengar dulu, Laras.
Orangnya baik, nggak taunya. Ayo bener-bener kecewa sama abang. Laras, Laras, dengar dulu, Laras, dengar dulu.
Kamu memang licik, Panji.
Kalau aku tidak licik, mana mungkin aku jadi bajak laut.
Mendingan aku jadi nelayan.
Tapi tolong, jangan lukai para pedagang yang tidak berdosa itu.
Apalagi sampai membunuh mereka.
Alhamdulillah, akhirnya Eyang bentar lagi nyampe rumah.
Udah gak sabar pengen lihat.
Sejak kapan kamu buat peraturan?
Kamu itu sekarang berada di pihakku, bukan berada di pihak mereka.
Kamu adalah di bawah kekuasaanku, bajingan.
Sebentar lagi kamu akan mempersiapkan tugas.
Hei, penjahat bertopeng!
Kenapa kamu jadi pengecut?
Sekarang giliran kamu.
Saya tidak akan pernah melukai orang yang tidak berdosa itu.
Apalagi dia hanya seorang pedagang.
Ilmunya tidak sepadan dengan pengerti.
Dia adalah ancaman buat.
Kalau kamu gagal lagi,
Maka kamu tidak akan pernah melihat Larasati.
Ingat, begitu masalah ini selesai,
Aku akan membunuh kamu dengan tanganku sendiri.
saya tidak akan melukai kamu
Sebaiknya kamu cepat pergi dari sini.
Pengecut.
Bener kan kata Ayah? Bajak laut itu cuma ngerjain Babe.
Ayo mesti buru-buru ngasih tau Babe nih.
Caranya sekarang aja kagak tahu di
Babe.
Pasti ini anak buahnya si Picek.
Ini tuh orang jago bener.
Takut nih. Kalau Babe.
kenapa kamu cintai
Mana ya?
Ayo bunuh! Cepat! Maafkan saya. Pengecut! Kalau berani bunuh.
Gawat.
dia lagi nyari makan buat anak bininya
kalo aku buka topeng ini
Larasati pasti salah paham.
Dia akan menyalahkanku.
Aku tidak mau kehilangan dia.
Kagak sudi nikah sama penjahat.
Laras, jangan salah paham.
Laras, tunggu Laras.
Laras, tunggu dulu, Laras.
Sekarang udah gak ada lagi hubungan antara ayah sama abang.
Semuanya udah selesai.
Kagak sudi nikah sama penjahat kayak abang.
Laras, tunggu dulu, Laras.
Dengar penjelasan dari saya, Laras.
Dengar dulu, Laras.
Nggak ada lagi yang perlu dijelasin, Bang.
Ternyata Lia salah menilai abang.
Saya kira abang orangnya baik, nggak taunya.
Ayo bener-bener kecewa sama abang.
Laras, dengar dulu, Laras, dengar dulu.
Saya melakukan itu semua karena kamu, Laras, karena kamu.
Apa? Jadi abang ngerampok untuk aye?

Laras, maksud saya bukan itu, Laras. Maksud saya.
Maksud saya perampok itu menyuruh saya menjemput kamu di markasnya.
Dan setelah saya sampai di sana, mereka itu menipu saya, Laras.
Mereka bilang kalau kamu ada di tangan mereka.
Jadi mereka menyusah untuk merampok.
Ah, udah deh bang, nggak usah banyak bekelit.
Ayah kagak suka sama penjahat dan tukang bohong kayak abang.
Kamu salah paham, Laras.
Saya sangat mencintai kamu, Laras.
Dengar dulu, Laras, ya.
Laras.
Sebenarnya percaya sama abang.
Kalau abang lakuin ini semua ya, Bang. Jangan khianatin kepercayaan ayah ya, Bang.
Ke mana lu lari?
Gak mungkin lu bisa terlepas dari tangan gua.
Tua bangka, apa maumu?
Aku tidak ingin kamu menggagalkan perampokan ini.
Atau kamu akan kubunuh.
Jangan mimpi di siang hari.
Nggak bahal lu bisa membunuh gua.
Eh, jangan banyak ngomong.
Anak gua lo taruh di mana?
Kamu akan ketemu dia.
Lu yang bakal masuk neraka.
Ah!
Tarik, tarik, tarik. Mana ayo? Ayo keluar.
saya salah mencintai kamu laras
Babe dalam bahaya.
Bang, bantuin Babe, Bang, cepetan, Bang.
Tenang, Lars, tenang.
Kamu jangan.
Kau
Itu si mata picek kagak ganggu lu.
Berarti dia yang nanam kejahatan.
Dianya makan sendiri.
Biar dia tahu rasa.
Dia modar di pinggir laut.
Selamat tinggal bajak laut.
Tenang, tenang, tenang, tenang, tenang.
Kalau gua tenang, tenang.
benang ya orang
Omongan gua supaya lu inget-inget.
Gue bangga bener sama lu.
Ini lu dipanggil pendekar sejati namanya.
Bisa lu bawa diri.
Sampai nanti sejati beneran.
Babe dulu masih muda.
Terima kasih, Be.
Mulai saat ini dan seterusnya, para pedagang bisa berjualan kembali dengan tenang.
Karena
Karena udah nggak ada lagi yang ganggu kalian.
Tenang.
Supaya lo denger semuanya yang ada di sini di pasar ini.
Oh, syukurin.
Mau ucapin terima.
Kasih. Iya.
Mau kasih selamat buat lo berdua. Buat anak saya. Ya. Ini Oe mau kasih lo peliuk paling gede. Wah, ya, buat persiapan.
Hajatan lo. Iya. Makasih ya, Ko. Seneng banget terima nih Priuk. Bang, kayaknya habis nikah kita jualan priuk aja yuk. Terserah kamu, Laras. Yang
Penting kita bisa berdua. Jualan kriuk. Saingin owe dong, Ki. Mari, Ben.
Lu mah yang pantas ngawal kiri.
Ngelamun. Ini Be, saya mau minta izin ngajak Larasati jalan-jalan di sekitar sini.
Jalan-jalan pakai apa?
Be. Hah? Pakai periuk? Iya, Be. Jangan bercanda sama Babe. Enggak, Be. Saya serius kok, Be.
Akhirnya kita bakalan nikah juga ya, Bang.
Saya juga berharap.
Kita bisa bersama sampai akhir hayat kita nanti. Kita harus menjaga dan membangun semenanjung ini.
Sampai kita punya anak dan cucu nanti, ya.
Maksud abang, Tanjung yang seperiuk ini?
Ternyata berhasil kan?
Hei warga, kapalnya terlalu besar buat kami.
Kita udah punya kapal.
Kan kita berlabuhnya di sini.
Nah, namanya belum ada.
Ini kan Tanjung.
Apanya berasal dari Priok.
Nyendernya di sini.
Bilang aja Tanjung Priok.